Ditunggu beliau-beliau, tentunya ini menjadi awal yang sangat bagus dalam sinergitas maupun soliditas kita ke depan untuk melaksanakan tugas sebagai Panglima TNI tentunya dengan baik.
Dan tadi seperti rekan-rekan semuanya sudah sampaikan, ketahui tadi Ketua Komisi 1 telah mengumumkan tentang persetujuannya ya, dari fit and proper test yang sore ini dilaksanakan, baik dari visi misi saya sampai pada pendalaman tadi.
Kemudian yang tentunya yang menjadi perhatian saya nantinya tadi yang sudah disampaikan oleh
Komisi 1 dalam pendalaman, ya mulai dari operasional, baik di Aceh, di Papua, kemudian di Laut Cina Selatan, kemudian alutsista, kesehatan prajurit, ya ini semuanya jadi perhatian saya ya untuk nanti referensi tugas-tugas ke depan.
Tentunya tidak bisa diputuskan pada siang hari ini, nanti akan kita evaluasi bersama.
Hal yang belum bagus nantinya akan kita evaluasi bersama dengan Kepala Staf Angkatan.
Dan untuk menuju ke depan yang lebih baik, tentunya yang sudah baik akan kita lanjutkan.
Karena memang perencanaan nanti di dalam 2023 kan sudah direncanakan di masuk RKKL 2022 di dalam anggarannya.
Namun dalam pelaksanaannya nanti 2023 saya akan lihat hal yang masih relevan bagus pasti akan tetap saya konsisten untuk melanjutkan.
Ada evaluasi masukan-masukan tadi dari Komisi 1 tentunya akan menjadi masukan saya untuk nanti evaluasi tugas-tugas ke depan.
Ya, saya kira demikian rekan-rekan media.
Yang pertama ya pasti SDM.
SDM ini saya angkat lagi ya karena memang ke depan SDM kita harus tetap modern sesuai dengan perkembangan teknologi yang ada.
Kenapa? Ya tadi yang saya sampaikan tadi di kelas.

Nanti akan saya gunakan sebagai evaluasi.
Untuk pelaksanaan ke depan.
Soal keberadaan Panglima TNI Jenderal Andika Perkasa.
Saat ini beliau tidak mendampingi karena alasan apa mungkin?
Andika tidak mendampingi mungkin karena alasan apa? Ya. Ya, beliau pas.
Pasti memberikan support pada saya untuk melaksanakan fit and proper test ini. Kemarin kan sudah disampaikan.
Kan waktu di Kolinlamil.
Ya, beliau sangat memberikan support.
Pada saya untuk.
Melaksanakan fit and proper test pada hari ini.
Kemarin kan sudah semua, sudah nanya semua kan.
Waktu di Kolinlamil waktu pelepasan MTF itu. Pak Yudo izin Pak di bawah. Ya. Pak, yang digaungkan dari Panglima.
Sebelumnya kan selalu soal perubahan pendekatan dalam konflik di Papua. Nah, kalau dari Pak Yudo sendiri visinya seperti apa sih untuk Ya, nanti akan di klaster-klaster.
untuk melaksanakan fit and propertas pada
kemarin kan sudah semua sudah nanya semua kan
waktu di kolin lamil waktu pelepasan
Minta tanggapan.
Ada orientasi ke sana juga nggak?
Penindakan hukum di tubuh TNI.
Nanti ke depannya jika memang disahkan.
Sebagai panglima. Terima kasih.
Ya, saya belum tahu itu.
Nanti akan kita cek dulu ya.
Ya, darat nanti kita.
Akan ada Puspom Mat.
Ya, ada Puspomal, ada Puspom AU.
Nanti pasti kalau sifatnya.
Nanti pasti akan dilaksanakan proses hukum di.
Ini kan memasuki tahun politik, Pak.